Kota Ambon diguncang gempa sebanyak 6 kali beruntun pada hari kemarin, warga panik dan berhamburan keluar rumah.
Ya, sampai saat ini belum diketahui pasti kerusakan yang terjadi, namun dua pusat perbelanjaan dan Bandara Pattimura rusak.
Rentetan gempa bumi diawali sejak pukul 18.13 waktu Indonesia Timur.
Gempa pertama berkekuatan 5,7 skala Richter yang berlangsung selama 10 detik dengan pusat gempa di laut pada kedalaman 10 km.
Gempa ini membuat warga Kota Ambon berhamburan keluar rumah dan berusaha tidak berada di dekat gedung tinggi.
Berselang 3 menit, warga kembali dibuat panik dengan gempa kedua dengan kekuatan 5,6 skala Richter.
Dan berturut-turut gempa terjadi berselang beberapa menit hingga sebanyak 5 kali yang membuat aliran listrik padam.
Kepanikan semakin menjadi saat ada informasi tsunami yang membuat warga pesisir berlarian.
Dan memadati sejumlah ruas jalan untuk menyelamatkan diri menuju daratan tinggi.
Hingga kini berita ini diturunkan, gempa susulan atau gempa yang keenam terjadi pada pukul 1 lebih 45 menit waktu Indonesia Timur.
Gempa juga mengakibatkan sejumlah fasilitas di kota Ambon mengalami kerusakan.
Seperti dua mal di Kota Ambon, Bandara Pattimura Ambon, dan sebagian gedung yang retak.
gempa yang terjadi pada pukul satu lebih empat puluh lima menit waktu indonesia timur
Memang pada Selasa sore kemarin juga wilayah Maluku ini diguncang gempa dengan kekuatan 6,5.
Pusat gempa berada di lebih dari 40 km barat daya Ambon, Maluku.
Namun BMKG mencatat tidak ada potensi tsunami.
Dari 8 situs Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG,
Gempa di wilayah Maluku tercatat mulai pukul 18.31 menit waktu Indonesia bagian Barat hingga pukul 19.
Kekuatan gempa berkisar 5,4.
Gempa berada di barat daya Ambon, Maluku sejauh 37 hingga 50 km.
Pusat gempa berada di kedalaman antara 10 km hingga 40 km.
BMKG juga mencatat gempa yang terjadi tidak berpotensi tsunami.